Menurut Indra Charismiadji, seorang pengamat pendidikan,
Tim bayangan ini harus dibubarkan karena menjadi contoh bahwa Mendikbud tidak mampu untuk membangun SDM di lingkungannya sendiri.
Dan kalau kami merekomendasikan supaya dibubarkan saja tim ini.
Karena logikanya simpel.
Kalau Mendikbud tidak mampu untuk membangun SDM di
Kementeriannya sendiri, ini kan berarti beliau tidak percaya dengan SDM yang ada.
Ya kan? Beliau merasa tidak bisa bekerja dengan SDM yang ada di kementerian, PNS-nya.
Makanya beliau mengambil 400 orang dari luar ini.
Itu berarti beliau nggak akan mampu membangun SDM Indonesia. Padahal Kami hormati.
Dalam raker dengan Komisi 10 DPR RI pada Senin siang,
Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi Nadiem Makarim menjelaskan,
Bahwa ada salah penafsiran.
Arti mengenai tim bayangan yang sebelumnya ia sampaikan di Amerika Serikat pekan lalu.
Mungkin ada sedikit saya ada kesalahan dalam menggunakan kata shadow organization.
Yang saya maksudkan itu sebenarnya organisasi ini adalah mirroring terhadap kementerian kami.
Mirroring itu artinya apa?
Mirroring itu artinya setiap direktur jenderal yang menyediakan layanan.
Itu bisa menggunakan tim.
Suatu tim permanen yang selalu bekerja sama dengan tim itu untuk mendorong dan mengimplementasi kebijakannya melalui platform teknologi.
Sementara itu, Ratih Megasari, anggota Komisi 10 DPR RI fraksi Nasdem mengatakan,
Bahwa keberadaan tim bayangan ini telah menyalahi aturan birokrasi serta melanggar undang-undang.
Tapi menurut kami, Pak Menteri kan memention di situ bahwa

Itu perannya itu seperti dirjen.
Pak Menteri sempat mengucapkan hal seperti itu.
Apabila itu benar Pak Menteri betul-betul mengucapkan itu.
Menurut kami ini telah menyalahi susunan organisasi tata kerja.
Dan juga Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang Aparatur Sipil Negara.
Tim bayangan ini telah dibentuk sejak tahun 2020 saat pandemi COVID-19 melanda.
Dan telah menghasilkan beberapa karya seperti Merdeka Mengajar.
Kampus Merdeka, rapor pendidikan, dan lain sebagainya.